Satu prajurit TNI gugur dan empat lainnya terluka akibat baku tembak dengan kelompok bersenjata.
Di Distrik Aifa Timur, Kabupaten Maibrat, Papua Barat pada Kamis pagi.
Penyerangan terjadi saat prajurit TNI sedang memperbaiki jembatan yang sempat dirusak.
Kelompok bersenjata di Kampung Faan Kahrio, Distrik Aifa Timur, Kabupaten Maibrat, Papua Barat.
Pada Kamis sore, jenazah Serda Miskel Rumbiak bersama 4 prajurit TNI yang terluka.
Dievakuasi menuju kota Sorong, Papua Barat dengan menggunakan helikopter.
Dan untuk mengetahui informasi lebih lengkap, sudah bergabung bersama kami.
Kepala Penerangan Kodam 18 Kasuari Kolonel ARM Hendra Pesireron.
Selamat sore Pak Hendra.
Selamat sore, Mas Ferdi.
Baik, Pak Hendra, terima kasih sudah bergabung dengan kita.
Kita ingin mendapatkan konfirmasi lebih lengkap bahwa ada penyerangan dari kelompok bersenjata.
Kronologisnya seperti apa, Pak?
Kabarnya sedang memperbaiki jembatan yang dirusak oleh kelompok ini.
Tapi kemudian juga diserang oleh kelompok bersenjata ini.
Baik, terima kasih Mas Ferdi.
Sebelumnya kami atas nama Pangdam 18 Kasuari.
Mayjen TNI Nyoman Cantiasa mengucapkan.
Turut berduka cita yang dalam.
Terhadap keluarga yang gugur.
Kemudian Pangdam juga mengutuk keras atas kejadian yang terjadi yang di luar batas kemanusiaan ini.
Demikian pagi sekitar pukul 7.30 tadi pagi.
Satu peleton dari Yonif 762 dan kurang lebih dua regu dari Yonif Sipur.
Berangkat menuju lokasi.
Pembangunan jembatan.
Di tengah jalan.
Mendapat penghadangan dari arah kanan atau di atas ketinggian.
Kurang lebih ketinggian Pasir Putih.
Yonif 762 yang merupakan satuan pengaman.
Itu membalas tembakan.
Kemudian melaksanakan pengamanan setempat.
Dapati bahwa rekan-rekan kami.
kita akan melakukan pengamanan setempat kita pasti bahwa rekan rekan kami

Terdapat luka tembak. Kemudian dilaksanakan evakuasi.
Pak Hendra, kejadian ini secara tiba-tiba atau memang sebelumnya sudah ada juga rangkaian kejadian serupa?
Yang terjadi di sana yang melibatkan kelompok kelompok bersenjata ini, Pak?
Jadi kejadian ini terjadi pasca kejadian.
Penyerangan Koramil Kisor kemarin.
Jadi pasca kejadian Merkisor kemarin.
Kelompok KNPB tersebut melakukan perusakan jembatan.
Kemudian sempat pada waktu yang lalu.
Yonsipur memperbaiki jembatan.
Namun menggunakan pada saat menggunakan kayu, batang kayu.
Kembali lagi dirusak oleh kelompok-kelompok tersebut.
Merindukan adanya jembatan tersebut.
Yang menghubungkan Kampung Tamat.
Ibu kota Kabupaten Maibrat.
Meminta untuk kembali lagi.
Dibangunkan jembatan yang permanen.
Masyarakat, permintaan dari masyarakat.
Dan Pemda. Karenanya.
Saat ini TNI sedang.
Operasi teritorial dalam hal ini.
Melaksanakan perbaikan jembatan.
Yang ada di antara.
Dan Kampung Kamar tersebut.
Demikian Mas Ferdi.
Pak Hendra, artinya kemudian.
Dari rangkaian kejadian yang terjadi.
Sehingga tadi pagi kita.
Terjadi lagi kejadian serupa.
Apakah tidak dilakukan perburuan?
Gitu terhadap kelompok kelompok ini.
Dari anggota anggota yang ada di sana?
Pelaksanaan tugas kita sudah membagi.
John Sipur dalam hal ini untuk mengerjakan.
Jembatan dan kita sudah siapkan.
Tim pengamanan dari.
Pada saat itu.
Memang secara mendadak ya.
Ketinggian di daerah Pasir Putih tersebut.
Ya, sudah ada.
Korban jiwa dari TNI, Pak Hendra.
Langkah cepat selanjutnya.
Untuk memburu kelompok kelompok ini.
Agar tidak ada lagi kejadian kejadian serupa.
Yang menyebabkan terjadinya.
Kami mengutuk keras keadaan tersebut.
Namun tetap kami.
Mengutamakan hukum dalam hari ini.
Kemudian kami terus
Berkoordinasi dengan pihak.
Polri dalam hari ini.
Polda Papua Barat untuk.
Menentukan langkah selanjutnya.
Apakah pengejaran atau bagaimana. Namun.
Ini telah ditetapkan sebagai DPO.
Oleh Polda Papua Barat.
Demikian, Pak Ferdi. Oke.
Dari informasi yang berkembang,
Ada berapa banyak sebenarnya mereka-mereka ini, Pak?
Ya, masih ada beberapa yang.
Oke, artinya memang mereka masih
Terpusat di sejumlah.
Hutan di kawasan.
Tempat kejadian ini terjadi ya.
Pak Hendra ya. Ini masyarakat.
Bagaimana Pak himbauannya?
Beberapa waktu yang lalu.
Yang sempat eksodus.
Sudah kembali ke.
Rumahnya masing-masing. Oleh karenanya.
Satuan yang ada di sana.
Kodim sudah membantu.
Bersangkutan untuk menuju ke.
Rumah mereka masing-masing. Kemudian.
Juga melaksanakan pembersihan.
Dan penyiapan rumah-rumah warga.
Untuk kembali. Dan.
Jembatan ini sangat.
Satu-satunya akses yang memang harus.
Dibangun sehingga masyarakat dari Kampung Kamat.
Oke, bukan.
Berarti pembangunan ini berhenti ya Pak, akan dilanjutkan.
Kita akan terus.
Tidak surut untuk tetap.
Pembangunan di Papua Barat.
Tenang begitu ya dengan kejadian ini.
Dan kita berharap juga tidak ada lagi.
Prajurit TNI yang tewas.
Kemudian atau yang gugur ya.
Maksud saya oleh.
Kelompok kelompok bersenjata yang melakukan.
Penyerangan di tengah.
Permukiman begitu dan.
Kita juga besar.
Harapannya untuk memburu kelompok-kelompok.
Bersenjata ini yang meresahkan warga.
Khususnya di Papua Barat. Terima kasih.
Kepala Penerangan.
Kodam 18 Kasuari Kolonel.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia Newsroom.